Sekjen KPU beserta jajaran.
Teman-teman para ketua dan anggota KPU Provinsi.
Yang berkesempatan hadir pada malam hari ini.
Rapat pleno terbuka penetapan hasil pemilu 2024 tingkat nasional.
Pada hari ini Rabu 20 Maret 2024 dinyatakan dibuka.
Pada malam hari ini ada tiga agenda.
Yang pertama adalah pembacaan dan penandatanganan berita acara.
Penetapan rekapitulasi hasil perolehan suara pemilu tingkat nasional.
Yaitu pemilu presiden, pemilu DPR, dan pemilu DPD.
Yang kedua adalah pembacaan dan penandatanganan berita acara.
Penetapan hasil pemilu secara nasional.
Yaitu pemilu presiden wakil presiden, pemilu anggota DPR, pemilu anggota DPD,
Pemilu anggota DPRD Provinsi, dan pemilu anggota DPRD Kabupaten Kota.
Rangkaian yang terakhir adalah penetapan hasil pemilu secara nasional.
Meliputi 5 jenis pemilu tersebut.
Yaitu berupa penandatanganan dan pembacaan keputusan KPU.
Penetapan hasil pemilu secara nasional untuk pemilu 2024.
Sebelum kita mulai, mari kita sejenak bersama-sama berdoa.
Bermunajat kepada Allah SWT, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Semoga apa yang kita ikhtiarkan ini membawa kebaikan bangsa Indonesia.
Kita berkontribusi terhadap perkembangan kepemiluan.
dan perkembangan demokrasi di Indonesia.
Tentang penetapan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara tingkat nasional.
Dalam pemilihan umum serentak tahun 2024.
Untuk pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden.
Pemilihan Umum Anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Pada hari ini Rabu, tanggal 20 Maret tahun 2025.
Komisi Pemilihan Umum telah melaksanakan kegiatan.
Rapat pleno penetapan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara tingkat nasional.
Tahun 2024 untuk pemilu presiden dan wakil presiden.
Pemilu anggota DPR dan pemilu anggota DPD.
Bertempat di ruang sidang utama Kantor Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Penetapan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara tingkat nasional.
Dalam pemilu tahun 2024 dilaksanakan berdasarkan.
Perolehan suara yang dilaksanakan pada tanggal 20.
2 Februari 2024.
Sampai dengan 20 Maret 2024 menetapkan.
Satu, melakukan penjumlahan terhadap.

D. Hasil PPLN-
Ke dalam formulir model D hasil luar negeri PPWP dan D hasil luar negeri DPR.
Dua, melakukan penjumlahan terhadap data-data perolehan suara.
Yang tercantum dalam formulir model D hasil Prof-PPWP.
Dari setiap provinsi ke dalam formulir model D hasil nasional PPWP.
Tiga, melakukan penjumlahan terhadap data-data perolehan suara.
Yang tercantum dalam formulir model D hasil LNPPWP.
Dalam formulir model DHC Nasional PPWP.
Daerah Pemilihan Anggota DPR DKI Jakarta II.
4. Dalam pelaksanaan rekapitulasi dimaksud,
Terdapat kejadian khusus dan atau keberatan saksi yang hadir.
Sebagaimana tercatat dalam formulir model D kejadian khusus.
Dan atau keberatan saksi.
5. Menetapkan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara.
Pemilu Presiden dan Wakil Presiden.
Pemilu anggota DPR, dan pemilu anggota DPD.
Demikian berita acara ini dibuat dalam tiga rangkap.
Dan masing-masing rangkap ditandatangani oleh ketua dan anggota KPU.
Berita acara ini dilampiri dengan formulir 1.
Yaitu berita acara dan sertifikat hasil penghitungan perolehan suara.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Di tingkat nasional dalam pemilu tahun.
Yaitu berita acara dan sertifikat hasil penghitungan perolehan suara.
Calon anggota DPR dari setiap daerah pemilihan.
Dalam wilayah provinsi di tingkat nasional.
Yaitu berita acara dan sertifikat hasil.
Penghitungan perolehan suara calon anggota DPD.
Dari setiap provinsi di tingkat nasional.
Komisi Pemilihan Umum berita acara.
Nanti akan ditandatangani oleh 7 anggota KPU.
Yang kedua adalah pembacaan berita acara.
Komisi Pemilihan Umum nomor 218 garis miring PL .01.08 strip BA garis miring 05 garis miring.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden.
Serta anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota secara nasional.
Dalam pemilihan umum serentak tahun 2000.
Pada hari ini, Rabu, tanggal 22 Maret tahun 2000.
Komisi Pemilihan Umum telah melaksanakan kegiatan rapat pleno.
Penetapan hasil pemilihan umum tahun 2024 bertempat.
Kantor Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Jalan Imam Bonjol Nomor 29 Jakarta, menetapkan.
Nanti yang jadikan ukuran mulai jam berapa bisa mendaftarkan.
Pemilu Presiden dan Wakil Presiden A.
jumlah suara sah secara nasional sebanyak satu ratus enam puluh empat dua ratus dua puluh tujuh empat ratus tujuh puluh lima
Sebagaimana tercantum dalam formulir model D hasil nasional PPWP.
B. Jumlah suara sah masing-masing pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden dengan perincian sebagai berikut.
1.
Jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 3, Haji Ganjar Pranowo SHMIP dan Profesor Dr. Haji Muhammad Mahfud MD sebanyak
empat jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut tiga haji muhammad mahfud md sebanyak dua puluh tujuh empat puluh delapan ratus tujuh puluh delapan suara
Jumlah perolehan suara sah setiap partai politik peserta pemilu tahun 2024 secara nasional sebagai berikut.
Nomor urut 1, Partai Kebangkitan Bangsa, perolehan suara sah 16.115.655 suara. 2.
Partai Gerakan Indonesia Raya, perolehan suara 20.071.708 suara. 3.
Partai PDI Perjuangan, perolehan suara sah 25.387.279 suara. 4.
Partai Golkar, perolehan suara sah 23.208.654 suara. 5.
Partai Nasdem 14, perolehan suara sah 14.660.516 suara.
Partai Buruh, perolehan suara sah 972.910 suara.
Partai Gelombang Rakyat Indonesia, perolehan suara sah 1.281.991 suara.
Partai Keadilan Sejahtera, perolehan suara sah 12.700.

Partai Kebangkitan Nusantara, perolehan suara sah 326.800 suara.
10. Partai Hati Nurani Rakyat, perolehan suara sah 1.094.588 suara.
11. Partai Garda Republik Indonesia, perolehan suara sah 406.883 suara.
12. Partai Amanat Nasional, perolehan suara sah 10.908.
3 suara. 13. Partai Bulan Bintang, perolehan suara sah 484.486 suara.
14. Partai Demokrat, perolehan suara sah 11.283.160 suara.
15. Partai Solidaritas Indonesia, perolehan suara
4.260.169 suara.
enam belas partai perindu perolehan suara sah satu sembilan ratus lima puluh lima satu ratus lima puluh empat suara
1.955.154 suara. 17. Partai Persatuan Pembangunan, perolehan suara sah 5.878.777 suara.
24 Partai Umat, perolehan suara sah 642.545 suara.
tiga belas partai perumahan perolehan suara sah enam ratus empat puluh dua lima ratus empat puluh lima suara

Anggota DPD sebagaimana tercantum dalam formulir model D hasil nasional DPD. Perolehan suara sah masing-masing calon anggota DPD dari
tiga belas partai perumahan perolehan suara sah enam ratus empat puluh dua lima ratus empat puluh lima suara